Sama yang lain ya.
Kamu tutup gerbang depan.
Kenapa Pak Ustadz RW melarang kita untuk ikut?
Global tidak tahu, Komandan.
Supaya Mang Badrun nggak tahu.
Kalau kita tes sudah tahu.
Bahasa kalian sudah seperti orang-orang intelijen.
Mulai hari Senin.
Kita latihan fisik.
Ajakin aku dong.
Tuti pasti tahu.
Ya tau lah Om Koms.
Tuti nggak ikut?
Aku sama Mams itu lagi jadi tuan rumah.
Jadinya nanti aku langsung ke rumahnya Oma Eros yang di Ciraos deh.
Ini bentar lagi Mams sudah mau selesai.
Ayo, Mama udah selesai.
Aming, saya duluan ya.
Assalamualaikum Om Kam.
Aduh, Moms, belum ini.
Cuma lama sih jalannya.
Itu bisnya, Cek.
Akhirnya Mang Ocat satu mobil sama Ceyati.
Bisa berbunga-bunga perjalanan ke Cidahu.
Mekar seperti bunga mawar.
Tadi saya lihat di depan, Cek.
Denny meni kasep ya, Kang.
Kelihatannya teh gagah.
Siapa dulu yang dandanin?
Saya sama Maira gak mau kalah sama Akum.
Pilihan Kang Idan bajunya bagus bagus.
Iya tuh, Idan.
Kang, katanya kita mau naik taksi.
Pak Ustadz sama Maeros sudah sewa bis.
Kita harus bareng.
Punten, punten, punten, pada turun dulu, pada turun dulu.
Semuanya pada turun dulu ini dalam.
Pada turun dulu, Wak, turun dulu, Wak.
Kang, punten Kang, turun dulu Kang.
Ini pada mau di absen dulu.
mana yang masuk bis satu mana yang masuk bis dua iya

Seperti bapak dulu.
Sobri juga sayang Bapak.
Kenapa aku kelilipan?
Punten, punten, punten, pada turun dulu, pada turun dulu. Semuanya pada turun dulu ini dalam.
Pada turun dulu, Wak, turun dulu, Wak. Kang, punten Kang, turun dulu, Kang. Yuk, yuk. Turun dulu, bentar, bentar, bentar, bentar. Ini mau diabsen dulu. Baik, baik. Bentar, bentar ya, ini mau diabsen dulu. Ya, ya. Nah, untuk rombongan Pak Ustadz Kemet sama Sobri. Ya. Ini masuk di Sabtu. Di Sabtu.
Di mobilnya, tunggu di mobilnya, sekedapnya. Tunggu di mobil sebentar. Sok, sok, sok tuh. Ya. Yuk, yuk, masuk yang teraturnya.
Pak Ustadz, Pak Ustadz sama Sobri itu di bis satunya.
Nanti Ucuy sama Engkom sama Koswara di bis 2. Ya. Ah. Doi. Nanya.
Ini kamu tolong kasihin supirnya ya.
Sopir apa, Ceng?
Ini bis satu.
Ini bis dua nya.
Jangan lupa doi kasihin ya.
Nggak tahu saya, Kang. Itu dari Aceh.
Jagain kampung jangan sampai lengah.
Siap, Pak Ustadz RW.
Lagazo de Oro.
Bantu jaga anak-anak yang tidak ikut.
Laksanakan Pak Ustadz RW.
Ayo, ayo, ayo, ayo. Ke base masing-masing, ayo, ayo.
Doi, masing-masing surat untuk tujuan bisnya udah.
Kasih. Udah, Ceng. Pinter.
Ayo masuk atuh. Yuk, yuk, yuk, yuk. Ayo, yuk, yuk, yuk.
Bareng-bareng dong. Yuk mainnya sini yuk. Gabung ke sini yuk. Gabung sama yang lain ya. Yuk, yuk sini yuk. Aldo.
Pinter ya? Aldo anak siapa? Anak siapa? Anak siapa Aldo? Sini ya, mainnya sama-sama.
Irot, kamu tutup gerbang depan. Siap 01 komandan. Adun, kamu bantu Pipin. Siap 01 komandan. Saya patroli.